Uri 한국어로 같이 공부합시다. Hari ini kita akan belajar bagaimana ucapan atau bentuk.
Ekspresi sehari-hari ya ketika kita lagi ketemu orang, misalnya kayak di aktivitas sehari-hari, di
Jalan atau mungkin juga di kantor. Jadi ini bisa Anda gunakan mulai dari ketika Anda bertanya.
Mengenai lokasi, tempat, gedung gitu, ataupun ketika Anda lagi makan bersama teman-teman Anda. Krom.
Cek heboh kayo, kalau begitu langsung aja kita mulai untuk pelajaran bahasa Korea hari ini.
Jadi ini yang akan saya bagikan ada empat ya, ada empat dulu ucapan atau bentuk ekspresi yang bisa.
Anda gunakan sehari-hari ketika Anda ketemu orang tadi. Nah, yang pertama ini adalah ketika Anda ada
Di situasi misalnya Anda lagi makan gitu ya di meja makan atau mungkin juga di restoran, pokoknya.
Lagi makan lah. Nah, ada dua. Jadi kalau misalnya Anda tahu kayak
hai selamat malam
Makan tuh kan druseo gitu. Nah, kalau ini adalah ucapan yang Anda gunakan ketika Anda misalnya.
Baru mau mencicipi makanan yang dihidangkan. Jadi misalnya Anda mau ngomong sama teman-teman.
Kadang-kadang kita, "Eh, makan duluan ya," gitu, atau "Yuk makan yuk," gitu. Anda bisa gunain atau Anda.
Bisa ngomong 잘 먹겠습니다 gitu. Saya akan menikmati makanan ini. Jadi sebelum Anda makan.
Nah, kalau misalnya Anda sudah selesai.
Makannya gitu, kayak mau ngomong, aduh makanannya enak gitu ya.
Biasanya kan Mashita gitu, Anda bisa langsung sambungin dengan Jalmo Kosemida gitu. Saya
Udah selesai nih untuk nikmatin makanannya. Itu tadi kalau yang soal makan. Nah, kalau yang berikutnya.
Bisa Anda gunakan ketika Anda berbicara hal-hal yang kayaknya tuh Anda akan mengganggu aktivitas.
Orang lain gitu atau mungkin nggak sengaja udah mengganggu aktivitas orang lain. Jadi kayak lebih ke permisi.
Atau misalnya maaf, aduh permisi ya gitu. Misalnya Anda kayak lagi turun eskalator gitu, terus Anda mau
Buru-buru, sementara di depan Anda tuh ada orang gitu, ada antrian atau ada baris orang-orang, Anda.
Mau nyelak lah kurang lebih seperti itu. Anda bisa ngomong, biasanya kan kita ngomong, aduh permisi ya.
Ini juga bentuk permisi atau permintaan maaf, tapi bisa lebih tepat Anda gunakan ketika Anda.
Sudah mengganggu aktivitas orang. Jadi misalnya Anda nggak sengaja, kadang-kadang kan, aduh lagi
Rame banget nih orang di jalanan, terus ih nggak sengaja nyenggol gitu. Anda bisa bilang
Hamida, maaf ya, maaf ya. Kurang lebih seperti itu. Oke, jadi ini bisa Anda praktekkan, bisa Anda.
Gunakan masih banyak sih ekspresi-ekspresi lainnya. Mungkin nanti minggu depan kita.
Akan sambung lagi ya. Oke.